Ya sudah kalau begitu, kami pamit dulu.
Kami mau ke wilayah Kulon, Farida.
Sebaiknya kamu mampir dulu, biar aku perkenalkan dengan kiai yang sudah menolongku.
Tapi sekarang dia tidak berada di rumah. Tapi sebentar lagi dia pasti pulang.
Ya sudah kalau begitu. Ayo Pitaloka.
Sudah, biarkan saja. Paman Badrika pasti bisa menghadapi Durkala itu.
Sudah, lebih baik kita kabur saja. Ayo kita kabur.
Masya Allah, Farida.
Ibu kan sedang.
Menjemur keripik gender.
Tolong Farida, balikan jemuran keripik gender itu.
Tapi Bu, aku kan tidak bisa keluar.
Kalau cuma sebentar, tidak apa-apa, Farida.
Bapak cuma takut kalau ada yang lihat kamu, nanti naksir kamu.
Ya baik, Bu.
Kamu sedang apa di sini?
Ini sepertinya pesantren.
Iya, ini pesantren Karangsemaya.
Kamu pesantren di sini, Farida?
Ceritanya panjang, nanti aku ceritakan.
Eh, ke mana Sembara?
Aku tidak tahu di mana keberadaannya.
Seingat aku, waktu aku mau dinikahkan dengan Sembara.
Tiba-tiba aku berada di sini.
Aku merasa seperti mimpi.
Aku benar-benar kehilangan Sembara.
Siapa perempuan itu, Ji?
Jangan-jangan perempuan itu calon istrimu.
Kenapa kamu tidak mengundangku, Ji?
Ayo jujur, dia istrimu kan?
Dia adalah gadis yang diam-diam aku cintai, Farida.
Kenapa tidak sejak dulu kamu katakan bahwa kamu mencintaiku?
Kenalkan, ini Farida.
Calon istrinya Sembara.
Dan kami seperti saudara sekarang.
Lelaki itu yang saya ikuti dari Losari.
Terlihat sangat gagah.
Aku tidak lagi tertarik kepada lelaki itu.
Tapi aku lebih tertarik kepada gadis-gadis itu.
Dua-duanya sama-sama cantik dan menggairahkan.
Kecantikan perempuan itu tidak ada tandingannya.
Jangan gegabah.
Kiai Karang Semayam.
Tidak bisa kita anggap remeh.
Kita harus cari taktik, Sarkal.
Ayo, kita siapkan anak buah supaya kita tidak mati sia-sia.
Sekarang kita pulang dulu.
Ya sudah kalau begitu.
Kami pamit dulu.
Kami mau ke wilayah Kulon, Farida.
Sebaiknya kamu mampir dulu, biar aku perkenalkan dengan kiai yang sudah menolongku.
Tapi sekarang dia tidak berada di rumah.
Tapi sebentar lagi dia pasti pulang.
Ya sudah kalau begitu.
Hidupku tidak bisa tenang.
Sebelum aku mengetahui di mana keberadaan Sembara dan menghabisinya.
Pasu Benggalaku, aku mohon padamu.
Tunjukkan padaku di mana keberadaan Sembara.
Lagi-lagi Pasubegalaku tidak bisa mengetahui di mana keberadaan Sembara.
Karena dia dilindungi oleh Raja Perlindungan yang sangat kuat.
Siluman harimau itu bisa aku paksa untuk menunjukkan di mana keberadaan Sembara.
Masuk benggalaku. Tunjukkan padaku di mana keberadaan Maung Ireng.
kek kek kek
kek kek kek
kek kek kek
kek kek kek kek kek

Aku sudah menduga.
Cepat atau lambat.
Kamu pasti mencari aku.
Untuk menanyakan keberadaan Sembara.
Kalaupun aku tahu.
Aku tidak mungkin.
Memberitahukan Sembara ada di mana.
Ternyata kamu lebih memilih mati.
Katakan di mana Sembara?
Aku akan benar-benar menghabisimu.
Kau mau lari ke mana?
Lari ke lubang semut pun.
Kau tidak akan bisa lolos dariku.
Aku tahu kau ada di sini.
Aku bisa merasakan keberadaanmu.
Kabur ke mana dia?